Pak, maafin aku ya, Pak.
Aku udah bohong kalau misalkan aku bilang aku nggak berantem sama Mas Al.
Ternyata firasat papa kuat banget.
Jadi papa paham sekali tentang kamu.
Gimana kamu sekarang?
Udah baikan belum?
Udah gak berantem lagi kan sama Al?
Udah kok, Pa.
Al ada di situ nggak?
Papa mau bicara sebentar sama Al.
Ini masalah ada di samping aku.
Mau ngomong sebentar?
Ada yang mau anniversary nih.
Kemarin saya salah sebut tanggal.
Tambah marah gara-gara itu ya?
Ya aku memaklumi aja.
Kamu kan juga lagi banyak pikiran.
Lagipula itu hanya sebuah tanggal kan.
Yang penting kan kita sama-sama.
Kita makan donatnya di dalam yuk.
Ngobrol.
Ya.
Kenapa sih minta maaf?
Ya takutnya kamu ngambek lagi.
Kemarin saya salah ketemu tanggal.
Mendingan sekarang kita cari tahu aja, Mas.
Tentang informasi yang tadi Pak Sanusi kasih tahu.
Ya, nanti saya coba tanya-tanya sama teman-teman bandnya Roy ya.
Siapa tahu mereka tahu.
Jadi sekarang kita main detektif.

Kita mau memecahkan kasus.
Udah saya aja ya.
Gak usah ya.
Gak usah.
Ibu hamil harus istirahat di rumah.
Habisin lagi.
Ada yang mau saya bicarakan soal Dennis.
Bapak bisa nggak ke rumah saya sekarang?
Dan saya juga minta tolong banget sama Bapak buat anterin saya ke kantor polisi.
Karena saya nggak berani keluar rumah sendirian.
Karena saya dalam ancaman, Pak.
Mama baru aja shock tadi pagi.
Apa gue suruh Randy aja ya?
Tapi kata Angga, Catherine kan juga baru diserang.
Pasti Randy dan Angga jagain Catherine.
Kasian juga mereka.
Saya suruh orang saya jemput kamu ya.
Saya nggak mau, Pak.
Harus Pak Al.
Karena saya takut orang lain yang datang.
Hari ini saya nggak bisa ketemu sama kamu.

besok aja jam sembilan ya
Terima kasih banyak ya, Pak.
Sekarang ngajak ketemuan.
Cuman saya hari ini kan nggak bisa.
Suruh Vera ke sini aja, Mas, naik taksi.
Dia nggak mau, dia minta dijemput.
Dijemput sama siapa kamu?
Manja banget minta dijemput.
Emang gak bisa sendirian dia?
Dia diancam di.
Dia takut keluar rumah sendirian.
Berarti dia menghindar selama ini karena diancam.
Mungkin bisa jadi.
Semoga masalahnya cepat kelar deh.
Yaudah kalau gitu meetingnya selesai sekarang.
Jangan lupa nanti laporannya disiapkan semuanya ya.
Tengkuk gue kok masih nyeri ya gara-gara dipukul tadi.
Saya bantu, Pak.
Kamu kenapa, Kat?
Pak, ini.
Jadi saya agak pusing tadi soalnya saya dipukul orang.
Kok kamu dipukul orang?
Saya juga nggak tahu, Pak.
Sampai sekarang saya juga nggak tahu motifnya apa, itu orang siapa.
Tapi tadi saya sempat dicegat, Pak.
Terus saya dipukul.
Makanya tadi saya sempat telat kan, Pak?
Kita ke rumah sakit.
Kita ke rumah sakit ya, biar ngecek.
Pak, Pak, nggak usah, nggak usah. Saya nggak apa-apa kok.
Tadi untungnya Mas Randy datang nyelamatin saya.
Tapi beneran kamu gak apa-apa ini?
Saya bantu.
Udah gak apa-apa, kamu siap-siap aja barang kamu ya.
Kamu bisa jalan?
Masih dijemput sama Yudi kan?
Mobilnya di bengkel, Pak.
Saya pulang dijemput sama Pak.
Kalau kamu nggak keberatan, ayo aja.
Makasih, Pak, tapi kebetulan saya nanti di.
Mas Randy udah lama ya?
Lumayan sih, setengah jam yang lalu lah.
Oh ya, selamat ya buat pertunangannya.
Semoga semua dilancarkan sampai hari H.

Eh.
Udah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Bapak nanti bisa sendiri.
Ya udah kalau gitu permisi, Pak.
Kenapa rasanya sedih ya?
Padahal seharusnya aku merasa bahagia.
Karena mereka adalah pasangan yang serasi.
Apa karena pernikahan aku tidak baik-baik aja?
Makanya aku merindukan seseorang yang selalu ada.
Apalagi bisa jemput di siang hari.
Atau ketemu setiap hari.
Pak, maafin aku ya, Pak.
Aku udah bohong kalau misalkan aku bilang aku nggak berantem sama.
Mas Al. Ternyata firasat papa kuat banget. Ya iya dong.
Jadi papa paham sekali tentang kamu.
Gimana kamu sekarang?
Udah baikan belum?
Udah gak berantem lagi kan sama Al?
Udah kok, Pa.
Alhamdulillah kalau gitu.
Al ada di situ nggak?
Papa mau bicara sebentar sama Al.
Ini masalah ada di samping aku.
Mau ngomong sebentar?